Namanya mirip, pasti deketan.
Kalau Swedia itu deket Finlandia.
Kalau Swiss itu deket Prancis.
Eh, Laras.
Gue juga pernah ke Perancis.
Prancis, perapatan Ciamis.
Gado-gado siapa, Ma?
Tadinya Babe kan mau ngasih orang.
Kok udah pulang?
Aku mau dong dibuatin satu.
Oke, tunggu ya.
Pak Haji, saya mau baca koran nih.
Tetangga bertengkar karena ikan asin.
Berita apaan tuh?
Berita yang lain kagak ada.
Kucing kecebur sumur dikira hantu.
Kalau mau pintar, jangan baca koran yang beginian.
Koran apaan dong?
Yang berkualitas.
Kok nggak ada ketan hitamnya? Ketan hitamnya habis. Tadi.

Ayo. Jak. Sweet dulu atuh. Ayo. Nah, gua jempol menang. Ayo, Mbak.
Bur! Bang, bang, stop bang. Yang hijau. Bang, buburnya masih ada.
Kacang hijaunya masih ada.
Tapi ketan hitamnya habis.

Apaan lu? Eh, Mot. Jadi berapa, Bang? 12.000. Ini. Kagak ada.
Uang pas. Ya, tadi udah buat bayar ojek. Cuma 32.000.
Si Maya ada? Maya pergi, Be. Ke mana? Makan sama temen.
Babe nggak nunggu dulu?
Gak tahu be.
Ini kembaliannya, Neng.
Makasih ya, Bang.
Kok udah pulang, Be?
Nih buat lo.
Loh, nggak jadi buat ngasih orang.
Orangnya kagak ada, Sur.
Pak Haji, Swedia itu Swiss bukan?
Ini ada kunjungan wakil rakyat ke Swedia.
Sok tau lu.
Kalau namanya mirip, pasti deketan.
Kalau Swedia itu deket Finlandia.
Kalau Swiss itu deket Prancis.
Gue juga pernah ke Perancis.
iya iya iya prancis perapatan camis
Iya, Prancis, perapatan.

Gado-gado siapa?
Mah.
Tadinya Babe kan mau ngasih orang.
Tapi ndak jadi.
Buat papa ya.
Pelan-pelan makannya, Pak.
Papa makan gado-gado mama?
Bobby mau dong, mah.
Kagak boleh. Masa jualan makan sendiri.
Papa juga makan sendiri.
Makasih, Pak Ji.
Mau langsung kuliah?
Bareng dah ke depannya.
Ya, Laras udah minta jemput Bang Ojak.
Pon. Ani masih.

Pur, kalau bisa mah saya minta mentahnya aja.
Dikasih hati minta jantung.
Bukan jantung, Pur. Mentahnya.
Ojak. Ya.
Ini Pak Ji. Korannya kagak dibawa.
Buat Pak Haji aja deh.
Saya pusing baca.
Gue juga pusing dengerin lo baca.
Jak, menurut kamu Neng Laras baik nggak?
Orang kalau gue lagi bawa dia.
Orang kampung leher pada bengkok.
Menurut saya juga cantik, Jak.
Kenapa lu naksir?
Ih, bukan buat saya atuh, Jak.
Ada-ada aja lu, Tis.
Kalau Purnomo jadian sama Laras.
Anaknya kayak papan catur.
Iya, hitam putih.
terima kasih pak ji